Bergeser menuju Bandara Soekarno-Hatta, ada Raff Raff Kahfi di sana.
Di tengah pelonggaran aktivitas masyarakat sekarang.
Apakah ini merupakan imbauan dari pihak bandara karena tingginya calon penumpang?
Yang juga akan menggunakan jasa di Bandara Soekarno-Hatta?
Puspa, meskipun surat edaran nomor 15 yang berisikan tentang protokol kesehatan perjalanan orang.
Ini tetap berlaku walaupun PPKM yang sudah dicabut oleh pemerintah.
Namun protokol kesehatan dari Bandara Soekarno-Hatta ini pun juga masih tetap dilaksanakan.
Dan beberapa protokol kesehatan yang dihimbau dan juga diwajibkan kepada para penumpang.
baik para penumpang yang dihimbau dan juga diwajibkan kepada para penumpang
Sedang menunggu di ruang tunggu, kemudian juga di area check-in.
Dan di dalam pesawat sampai selama perjalanan, maka protokol kesehatan tersebut.
Tetap harus dilaksanakan, seperti misalnya menggunakan masker.
Seperti yang saya berikan contohnya kepada Anda, dan saya juga memakai masker di sini.
Kemudian juga ada penyediaan hand sanitizer di beberapa titik lokasi di Bandara Soekarno-Hatta.
Dan juga penyemprotan disinfektan secara berkala seperti misalnya yang ada di pegangan.
Troli yang biasanya digunakan oleh para penumpang untuk mengangkut barang.
Protokol kesehatan ini tetap harus dilaksanakan mengingat ada informasi bahwa di India.
Kasus COVID-19 juga sudah mulai naik. Dan sementara dari Presiden Joko Widodo.
Baru saja mengatakan bahwa COVID-19 saat ini juga diprediksi akan kembali meningkat.
Namun masyarakat dihimbau untuk tetap tenang dan tidak khawatir.
Pertama, masyarakat bisa melakukan vaksinasi baik vaksinasi pertama, kedua, dan juga booster yang pertama dan juga yang kedua.
Sementara Puspa, berkaitan dengan arus mudik yang dapat saya informasikan kepada Anda dan juga pemirsa.
Sampai sejauh ini bisa diprediksi bahwa akan ada 164 ribu penumpang.
Yang akan memadati Bandara Soekarno-Hatta baik dari kedatangan maupun juga dari keberangkatan.
Dan dengan total kepenerbangan.
Sekitar 574 penerbangan dan juga dengan kedatangannya 564 penerbangan.
Jadi ada total 1.138 penerbangan.
Sementara itu Puspa, untuk di Terminal 3 sendiri ada 460 penerbangan dan juga ada 68 ribu penumpang.
Yang sampai saat ini memadati Bandara Soekarno-Hatta di Terminal 3.
Beberapa kota yang menjadi destinasi favorit bagi para pemudik yakni seperti di Jawa Tengah.
Timur, Jawa Barat, dan juga di Yogyakarta dan beberapa kota lainnya yang ada di Indonesia.
Puspa, selain protokol kesehatan dan juga informasi terkait dengan padatnya penumpang.
Yang memang diprediksi bahwa pada hari ini atau H-3 Lebaran ini merupakan puncak dari arus mudik.
Di Bandara Soekarno-Hatta jelang Hari Raya Idul Fitri pada tahun 2000.
Baik, terima kasih laporan Anda Raff Raff Kahfi dan juga sebelumnya ada.
Puti Fanfudi di Pelabuhan Merak, Banten.
Kami tunggu update selanjutnya mengenai arus mudik Lebaran 2022.
Rekan-rekan, terima kasih.